oh kalau nggak
Oke enggak? Kan enak.
Iya bro, jangan terlalu formal.
Bapak gak enak didengar.
Oh gitu, kan enak.
Yaudah, saya pamit dulu ya.
Dek, kakak minta sama kamu.
Kamu masuk dulu ke dalam ya.
Soalnya ada yang mau kakak bicarain sama Randy.
Ngapain sih, Kak?
Mas Randy juga mau langsung ke kantor ya kan, Mas?
Kamu bisa nggak dengerin kakak?
Kamu masuk diantar sama kakak Michi ya.
Temenin Catherine ke dalam.
Ya udah, gak apa-apa.
Nggak usah yang aneh-aneh.

Udah jadian sama adik gua.
Ada waktu pendekatan.
Cuman pesan gue satu nih.
Kalau lo jadian sama adik gue, bro.
Lo tau gak kenapa?
Catherine itu satu-satunya.
Darah daging gue.
Gue akan memprotek dia dari siapa pun itu.
Kan gue bukan bapaknya lo.
Kalau panggil Pak, nanti kayak bapak-bapak.
Kita kan masih muda.
Jadi panggil aja.
Denger. Gitu ya.
jangan banding bandingkan kan

nah sama sakit
Malu sama Rena, Rena aja makan sendiri.
Kapan lagi disuapin? Jarang kan?
Boleh nambah lagi nggak?
Aja deh.
Habis ini dulu.
Habis ya.
Ke kantornya mungkin agak siangan.
Ke tempat Rena dulu.
Oleh-oleh yang kemarin beli dari Singapura.
Maaf, saya ganggu waktunya.
Ada apa ya?
Kemarin saya habis dari Singapura untuk check up juga konsultasi buat mata saya.
Kebetulan saya sempat beli oleh-oleh buat Rena.
Apa bisa saya ke rumah? Saya mau ngasih oleh-olehnya buat Rena.
Karena saya juga udah kangen banget sama Rena.
Rena sekarang lagi sekolah.
Kalau memang mau kasih oleh-oleh nanti aja di rumah ya.
Terima kasih ya.
Nino bilang baru pulang dari Singapura, lagi berobat.
Terus dia katanya bawa oleh-oleh buat Rena.
Saya bilang Rena masih sekolah, nanti aja kalau mau ngasih oleh-oleh di rumah.
Nino yang selalu menghantui kita, Mas.
Menghantui pernikahan kita.
Itu kan udah jadi konsekuensi kalau kita sepakat untuk kasih tahu Nino masalah Reina.
Ya selama itu semua masih berjalan dengan baik, saya sih nggak ada masalah.
Kecuali kalau dia berani macam-macam.
saya gak akan tinggal dia
Iya.
Di sini ya. Jangan kasar.
Yuk makan yuk. Nih.
Udah, saya enggak.
saya kan tadi udah sarapan
Saya udah sarapan.
Tetap mangap juga.
Kan yang mau kamu.
Aku gak mau gendut sendirian.
Butuh banyak tenaga.
Yang kamu makan itu buat dua orang.
Bukan buat satu orang.
Ini saya bayar sekalian ya.
Udah deh, ambil aja.
Ya Allah, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Semoga ibu gampang lahiran.
Ibu sama anaknya selamat ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Mama dari mana?
Itu habis buang sampah, Ren.
Kamu udah selesai joggingnya?
Gimana joggingnya sama Mbak Catherine tadi?
Aduh, bukan itu maksud Mama.
Gimana perasaannya kalau kamu tuh jogging sama Mbak Catherine itu?
Terus gimana, Ren?
Kamu udah resmikan pacaran sama dia?
Mama apaan sih, Ma?
Aduh, Ren, kok apaan sih?
Sekarang itu lagi musim, Ren.
Jadiannya malah gak jadi.
Jangan sampai dia ditikung orang.
Kamu lapar kan?
Yaudah kita sarapan yuk.
Iya.
Iya, tapi mampir sebentar Coffee City ya.
Jadi mau jam berapa kita berangkat ke Bandung?
Agak siangan dikit mah ya.
Aku mesti ke gudang bentar, katanya ada ya.
Mesti aku cek dulu yang robusta apa arabica.
Bentar ya, Mbak ya.
Mau nemenin mama ke kantor polisi.
Kamu sama Rena istirahat aja di rumah.
Jimmy sama Putra saya bawa ya.
Nanti kamu yang jagain ada Uya, ada Boim, sama ada Riza.
Mas, Pak Riza nggak mau disuruh pulang aja?
Lagi pula dia ngapain di sini, kan penerornya juga udah ditangkap.
Saya lebih merasa aman kalau Riza jagain kamu di sini.
Lagian saya juga udah izin sama Angga.
ya udah oke
Ya udah, saya langsung berangkat ya.
papa langsung berangkat dulu sama mama ya
Salim sama Oma. Sama Oma dulu. Salim, dadah. Dah sana.
Aku